Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Menunggu waktu berbuka puasa tidak hanya diisi dengan jalan-jalan dan berburu makanan.
Di Banyuwangi, Jawa Timur ada sekitar 60 anak-anak muda yang menggelar acara Rampak Kendang Ramadan pada Minggu sore.
Mereka secara bersama-sama memainkan kendang asli Banyuwangi dengan rancak.
Dan acara ini sukses menghibur masyarakat sembari ngabuburit menunggu waktu berbuka puasa.
Anak-anak muda di ruang terbuka hijau di Kecamatan Genteng, Banyuwangi, Jawa Timur memiliki cara mengisi waktu menunggu buka puasa.
Mereka bermain kendang secara bersama-sama.
Acara yang dikemas dalam rancak kendang Ramadan ini mampu menghibur masyarakat yang datang.
Meski hanya menggunakan satu jenis alat musik, karena dipukul secara bersahutan, irama dari rampak gendang Banyuwangi ini terdengar semarak.
Karena itu Rampak Kendang ini bermaksud yang pertama adalah sebuah pertunjukan yang ada pesan.
Dari simbol-simbol kendang, kendang sendiri adalah aken ngadang, yaitu pemimpin.
Maka harapan kita, ini terlebih pada momentum pasca pemilu, harapan kita maka dengan aken ngadang.
Yang berarti pemimpin yang dirampakkan, diharmonikan, memberi makna pesan acara ini adalah agar pemimpin-pemimpin mampu berharmoni.
Bekerja sama dengan stakeholder-stakeholder yang ada.
Kendang Banyuwangi umumnya berwarna hitam.
Suara yang dihasilkan dari kendang ini lebih menonjolkan suara timpalan yang lebih energik dan bervariatif.
Antara kendang yang satu dengan kendang yang lainnya tidak dimainkan secara bersama-sama, melainkan dimainkan secara bersaut-sautan.
Suara yang apa? Yang emosi, emosional ada gitu. Cuma pada perbedaan volume gitu aja.
Ya energik juga, gitu. Mistiknya juga ada.
Cara memainkan lebih menurut saya.
Gendang Banyuwangi lebih susah.
Apa kesulitannya apa?
Kesulitannya dalam satu lingkaran itu mereka punya 4 suara dari plat.
Apa saja suaranya?
Plaknya plak, to, tu, sama t.
Dengan rampak kendang, masyarakat diharapkan mengetahui bahwa Banyuwangi memiliki kendang yang sangat khas.
Kendang Banyuwangi sendiri biasa dimainkan untuk mengiringi musik kuntulan.
Kendang kempul, maupun kesenian tradisional lain.
Kendang Banyuwangi juga sering dimainkan dengan beberapa musik dangdut hingga jazz.
Hofi Zamani, Banyuwangi, Jawa Timur.